Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, empat Menteri Jokowi hadir di Mahkamah Konstitusi.
Untuk memberikan keterangan di sidang sengketa hasil Pilpres hari ini.
Nama Presiden Jokowi pun sering disebut Timnas Anies Muhaimin.
Dan tim hukum Ganjar Mahfud sejak awal sidang.
Lalu apa saja keterangan penting para menteri?
Dan bagaimana tanggapan Jokowi soal namanya yang disebut di sidang MK?
Lengkapnya dalam ulasan Istana bersama jurnalis Kompas TV Friska Clarissa.
Yang pertama yang perlu didengar oleh mahkamah adalah.
Saudara Muhajir Effendi, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Kemudian yang kedua Bapak Airlangga Hartarto.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Tiga, Ibu Sri Mulyani Indrawati, Menteri Keuangan.
Empat, Ibu Tri.

Nama Presiden Joko Widodo sering disebut-sebut dalam sidang.
Ada pula 4 menteri yang dipanggil Hakim MK untuk memberikan keterangan.
Lantas apa kata Presiden Jokowi dan Istana soal ini?
Lengkapnya dalam ulasan Istana bersama saya, Friska Clarissa.
Bukan sekali nama Presiden Joko Widodo disebut-sebut dalam sidang sengketa hasil Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Kuasa hukum Timnas Amin Bambang Wijoyanto menuding ada intervensi Presiden Joko Widodo di Pilpres 2024.
Yang membuat perolehan suara pasangan Prabowo Gibran meroket, salah satunya lewat penyaluran bansos.
Pelibatan lembaga kepresidenan untuk kepentingan
Dua nampak dan terbukti dari kampanye terselubung oleh Presiden Jokowi dalam berbagai kunjungannya.
Ini nanti akan kami jelaskan di bagian lain.
Yang disertai dengan pembagian bansos di provinsi yang menjadi area operasi adalah wilayah.
Di mana Prabowo Subianto ternyata memperoleh suara rendah pada pemilu 2014 dan 2019.
Dengan sasaran pemilih diperkirakan 27 juta.
Sementara Ketua Tim Hukum Ganjar Mahfud Todung Mulya Lubis menduga.
Presiden Jokowi melakukan nepotisme di Pilpres.
Todung bilang nepotisme itu melahirkan penyalahgunaan wewenang.
Untuk memenangkan pasangan Prabowo Gibran satu putaran.
Adanya nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang kemudian melahirkan abuse of power terkoordinasi.
Guna memenangkan pasangan calon nomor urut 2 dalam satu putaran.
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Dalam Pilpres 2024 dilakukan begitu rapi, secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Menanggapi namanya yang berkali-kali disebut dalam sidang sengketa hasil Pilpres,
Presiden Joko Widodo enggan berkomentar.
Jokowi menegaskan ia tak mau menanggapi jalannya proses persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Apalagi apa, untuk apa?
Saya tidak mau berkomentar yang berkaitan dengan MK.
Sidang sengketa Pilpres Jumat ini menghadirkan 4 menteri.
Keempat menteri yang dipanggil MK antara lain Menko PMK Muhadjir Effendy,
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto, Menteri Keuangan Sri Mulyani,
Dan Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Salah satunya Menteri Perekonomian Airlangga.

Soal nuansa sensitif pembagian bansos jelang pemilu.
Menjawab pertanyaan Ketua MK soal plotting pembagian bansos.
Airlangga menegaskan tak ada ekstra program terkait pemilu.
Dan bantuan sosial tetap sesuai yang diberikan setiap bulan dan setiap tahun.
Berkaitan dengan ketika pembahasan bantuan-bantuan ini.
Menjelang pemilu itu, Bapak-bapak dan Ibu-ibu,
Apakah di forum itu ada tidak pesan-pesan dari Presiden?
Ataupun usulan dari para menteri.
Bahwa hal yang demikian itu ada nuansa-nuansa yang sensitif.
Yang kemudian harus dicermati karena berkaitan dengan kepemiluan itu.
Pernah tidak dalam proses ratas-ratas maupun
Mungkin bisa dijelaskan, Pak.
Menko bidang PMK atau bidang perekonomian.
Jadi dalam pembahasan selalu fokus pada pekerjaan kementerian.
Terkait dengan pemilu tentu dibahasnya di Kemdagri.
Jadi kalau di sektor ekonomi kita tidak membahas terkait pemilu.
Sebenarnya ini kan kaitan dengan ketika.
Ada plotting-plotting soal bantuan itu tadi.
Dan kembali lagi sampaikan oleh Bu Mensos.
Bahwa ini program yang sifatnya selalu bulanan.
Jadi tidak ada ekstra program yang terkait dengan pemilu.
Nah, cawe-cawenya kepala negara ini, mahkamah sebetulnya juga apa ya, kita memanggil kepala negara, Presiden Republik Indonesia.
Kelihatannya kan kurang elok karena presiden sebagai kepala negara, simbol negara yang harus kita junjung tinggi oleh semua stakeholder.
Maka kita memanggil para pembantunya. Dan pembantunya ini yang berkaitan dengan dalil pemohon.
Sidang gugatan hasil pemungutan suara bukan hal baru dan terus berulang setiap pasca pemilu.
Yang jelas, proses pembuktian.
Harus berjalan secara transparan dan mampu dipertanggungjawabkan kepada publik sebagai pemilik hak suara. Friska Clarissa, Angki Meindarwan, Kompas TV.